Semuanya jadi berapa, Pok?
Udah, lu kagak usah cemburu.
Baru lo boleh cemburu.
Utang yang lain bayar juga dong.
Sekarang mah sayanya lagi pusing.
Apa urusannya sama utang lu?
Sebenarnya persoalan lu tuh.
Kayaknya kusut banget.
Kalau masalahnya tukang ojek itu.
Sama penumpang sepi.
Tukang ojek juga manusia, Pok.
Tapi separah parahnya masalah tukang ojek.
Masih parahan masalah pedagang kali.
Emangnya urusan tukang ojek masalah ojek.
Aja.
Tukang ojek juga punya.
tukang ojek juga manusia pok
tukang ojek juga manusia pok

Ya sama, pedagang juga begitu.
Ya udah, jelasin.
Apa persoalan lu?
Lu kan punya bini di kampung.
Masalah sama bini lu aja belum kelar-kelar.
Sekarang nyari masalah lagi sama perempuan lain.
Yaudah, 6.000.
Bukan udah itu, Pok.
Nasihatnya untuk istri saya di kampung.
bukan udah itu pok

Bu.
Ada tuh di kamar.
Minta diajak makan di luar.
Udah, ajak aja.
Makan di luar.
Apa susahnya sih?
Kenapa indah bapak saja yang ngajak Bunga pergi?
Kan semua uangnya ada pada ibu.
Tapi Bapak kan juga punya uang.
Iya, tapi kan untuk keperluan lain-lain.
Kalau urusan bunga, ya ibu.
Nanti uangnya minta sama ibu.
Indak usah dimanja.
Nanti juga keluar sendiri dari kamarnya.
Tis, emang lu udah ngiket janji sama Rika?
Terus kenapa lu cemburu?
Kalau Rika diajak cowok lain nonton bioskop.
Tapi kan, Po.
Elah, Tis.
Tis, lu kenapa cemburuan sama perempuan?
Yang belum tentu juga demen sama lu.
Itu namanya luge.
Ih.
Lan.
Rani!
aku mau berbuncung
aku mau berbuncung
Sendal.
Sendal gua.
Halo Tis, lu di mana?
Warung Pomumun.
Tis, gua udah mau ngomong penting sama lu.
Ini gue lagi jalan ke pangkalan.
Eh, ketemu di pangkalan ya.
Ron, sendal gua, Ron.
Ron, sendal gua.
Anak.
Semuanya jadi berapa, Pok?
Udah, lu kagak usah cemburu.
Kalau bini lu dibawa laki-laki lain nonton bioskop, baru lu boleh cemburu.
Utang yang lain bayar juga dong.
Nanti aja ya, Pok.
Sekarang mah sayanya lagi pusing.
Apa urusannya sama utang lu?
Hmm.
Syong.
tis ini dia
Ini.
Lu ngajarin anak gue yang gak benar?
Ngajarin apa sih, Po?
Jangan dimakan bekas orang.
Masa bekas monyet?
Ada masalah apa, Jak?
Ntar dah gue ceritain.
Motor gue turun mesin.
Kalau motor gue di servis, gue kagak bisa ngojek.
Pasti kamu mau pinjam duit ya?
Lu tahu aja, Tis.
Duit saya udah habis, Jak.
Dipakai buat Lebaran kemarin.
Kita ke pangkalan dulu, ntar gue ceritain.
Tapi kan Jak, kata bapak saya.
Pakai bobo.
Saya mau curhat sama kamu, Jak.
Sama, gue juga.
Atuh Jak.
Gimana caranya ngebatalin rencana Neng Rika yang mau nonton sama temen cowoknya.
Tis, jujur dah.
Gue gak punya ide kalau buat itu.
Ini yang ada di otak gue nih sekarang gimana caranya tuh motor bisa turun mesin.
Makanya gue minjem duit sama lu.
Beneran ini mah.
Uang saya habis buat Lebaran kemarin.
Juga pulang sendiri. Awas kalau nanti ada.
Apa-apa sama Bunga, bukan salah ibu. Loh, bukannya ibu yang nggak ngajak makan di luar, bukan bapak. Tapi
Kan salah bapak, indah mau cari bunga. Pur, sini dulu gue mau curhat. Saya dulu, Pur, yang mau curhat.
Waduh, waduh. Kalian berdua kompak bener, dua-duanya ada masalah.
Waduh. Kayaknya gue juga ada masalah. Pur, kamu mau ke mana?
Bentar, gue lagi buru-buru. Ada barang yang lupa gue beli. Soalnya ini kesempatan gue buat
Ngembaliin lagi kepercayaan Ani ke gue. Kalian selesaiin dulu masalah kalian berdua.
Cari ke mana?
Cari ke mana kek, Pak?
Arahnya aja nggak jelas. Nanti Bapak malah buang.